Tugas Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi dan Bidokes Polres Metro Bekasi Jumat siang.
Disiagakan di Terminal Kalijaya, Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Para calon penumpang pun mengikuti swab yang digelar secara gratis.
Polres Metro Bekasi bersama gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Di Kabupaten Bekasi sengaja melakukan swab.
Guna mengantisipasi penyebaran COVID-19 bagi para penumpang yang datang.
Dan berangkat keluar daerah untuk menikmati libur panjang.
Baru sih saya.
Baru tahu gitu.
Terus tadi hasilnya gimana, Bang?
Hasilnya sih normal, alhamdulillah. Menurut.
Menurut Akang sendiri nih sebagai warga ya.
Adanya rapid di terminal itu seperti apa?

cegahnya gitu ya

Covid nih.
namun penumpang yang datang ke terminal ini
Tadi dijelaskan oleh Pak Kasat Lantas bahwa setiap penumpang, baik yang akan berangkat dari terminal ini maupun penumpang yang datang ke terminal ini, semuanya dilakukan testing. Bandung.
Bagi penumpang yang kedapatan reaktif,
Akan dievakuasi langsung ke rumah sakit terdekat.
Untuk menjalani pemeriksaan lanjutan.
Hingga Jumat malam belum temukan penumpang yang reaktif COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.